Awal Februari 2020, etle atau tilang elektronik yang semula berlaku untuk menindak pelanggar lalu lintas berkategori kendaraan roda 4 di kawasan Sudirman Thamrin juga akan berfungsi untuk menindak pelanggar lalu lintas bersepeda motor.
Penerapan peraturan ini bersamaan dengan ditambahnya 45 kamera pengawas baru di sepanjang Jalan Sudirman Tamrin.
Jika sebelumnya hanya berlaku bagi kendaraan roda 4 saja, mulai Februari 2020, kendaraan roda 2 sepeda motor juga akan menjadi salah satu sasaran petugas kepolisian melalui tilang elektronik. Nah, kira-kira seberapa besarkah efektivitas dari ETLE sendiri untuk menindak para pelanggar sepeda motor yang jumlahnya sangat banyak di Jakarta, mencapai jutaan, seperti yang ada di layar sebelah kiri saya.
Visual tadi menunjukkan perilaku pengendara sepeda motor yang menerobos jalur bus Transjakarta.
Pelanggaran tersebut tertangkap oleh kamera pengawas ETLE di ruang back office TMC Polda Metro Jaya.
Seiring adanya penambahan jumlah kamera ETLE di kawasan DKI Jakarta,
Dirlantas Polda Metro Jaya pun akan melakukan penerapan tilang elektronik bagi pelanggar lalu lintas yang menggunakan sepeda motor mulai Februari 2020.
Berbagai tanggapan pun bermunculan dari sejumlah pengendara terkait rencana pemberlakuan tilang elektronik bagi kendaraan roda 2.
Belum tahu, malah baru tahu ya.
Kira-kira kalau nanti diberlakukan setuju atau enggak sih?
Kalau setujunya sih boleh juga.
Cuman kan sekarang ini aku pribadi kan.
Buat pemotor kan kadang kan kita kan melanggar gitu kan, kayak lampu merah gitu.
Boleh juga sih kalau di.
Diterapkan gitu ya?
Nggak takut berarti?
Nggak takut juga.
Kita mau tahu pendapatnya sebagai pemotor, setuju nggak kalau tilang elektronik diberlakukan di kawasan Sudirman Thamrin?
Ya biar lebih tertib aja sih.
Kira-kira setuju atau enggak?
Itu aja biar tertib.
Takut nggak sih?
Kalau benar ya nggak usah takut kan.
Takut gitu ya.
sering lewat kawasan sudirman tamrit
Tiap hari pulang kerja ya.
Jawabannya pulang kerja.
Lokasi yang diberlakukan tilang elektronik sepeda motor pada tahap pertama sama dengan pemberlakuan tilang elektronik pada mobil.
Yakni di sepanjang Jalan Sudirman hingga MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Di awal penerapan ETLE bagi sepeda motor, kamera pengawas hanya akan melakukan pencatatan dan penindakan tilang elektronik kepada kendaraan-kendaraan roda 2.
Berplat nomor B yang berada di bawah otoritas hukum Dirlantas Polda Metro Jaya.
Jika ada kendaraan.
Yang kedapatan melanggar lalu lintas, secara otomatis alarm peringatan di ruang back office TMC Ditlantas Polda Metro Jaya pun akan langsung berbunyi untuk menginformasikan kepada petugas.
Menurut data dari Dirlantas Polda Metro Jaya, dalam satu tahun penerapan, ETLE telah mencatat lebih dari 25.000 pelanggar lalu lintas yang terekam kamera pengawas di sepanjang jalur Sudirman Thamrin.
Nah, di antara kamera tersebut memang ada kamera yang kapasitas fiturnya kita tambahkan untuk bisa mendeteksi pelanggaran rambu.
Dan marka, serta tidak menggunakan helm bagi pengendara sepeda motor.
Saat ini kita menilai bahwa memang etle ini sangat efektif, efisien untuk melakukan penindakan pelanggaran lalu lintas.
Dan itu memang terbukti karena kita sudah melakukan evaluasi pada kurun waktu tahun 2019.
Itu dapat menurunkan pelanggaran lalu lintas pengendara pengemudi kendaraan bermotor atau mobil itu sebanyak 44,2%.
Saat ini, total ada 12 titik kamera pengawas yang aktif dan rencananya akan ditambah sebanyak 45 kamera pengawas baru.
Sehingga total menjadi 57 kamera ETLE yang akan berfungsi bersamaan dengan diberlakukannya penindakan seluruh jenis kendaraan di kawasan Sudirman Thamrin, termasuk di sejumlah jalur bus Transjakarta.
Dalam waktu dekat, ETLE juga akan diperluas ke sejumlah ruas jalan lainnya, seperti kawasan Kota Tua, Tomang, Slipi, Halim, dan Cempaka Putih.
Albi Pratama, Yoga Aris Pratama, Jakarta.